Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Selesai memenuhi panggilan dari Badan Reserse dan Kriminal Mabes Polri.
Jarod diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembelian lahan Rusunawa.
Di Cengkareng Barat oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sejauh ini lebih dari 15 saksi telah diperiksa oleh Bareskrim.
Terkait dengan pembelian lahan di Cengkareng.
Seluas 4,6 hektar pada tahun 2015 yang lalu.
Ya tanyakan pada penyidik aja lah.
Ya, berapa GB.
Berapa pertanyaan tadi.
Pertanyaannya itu ya berkisah tentang proses itu.
Tanyakan pada penyidikan.
Tidak banyak, katanya ada 6, 10 lah.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Memang datang memenuhi panggilan Mabes Polri.
Terkait dengan kejanggalan dalam pembelian lahan di Cengkareng.
Kasus ini mencuat sejak adanya temuan dari BPK.
Yang menyatakan bahwa tanah ini masih dalam kepemilikan.
Dinas Kelautan, Pertanian, dan Ketahanan Pangan.
Sementara itu tanah seluas 4,6 hektar tersebut.
Dibeli oleh Dinas Perumahan untuk proyek Rusunawa.
Yang diperkirakan merugikan negara lebih dari 600 miliar rupiah.
Salah satu tugas dari penyidik.
Dalam ini kepolisian ya, Bareskrim.
Untuk bisa menelusuri.
Kenapa bisa seperti itu?
Kami kan nggak ngerti dan nggak punya kewenangan seperti itu ya.
Yang kita tahu.
Adalah bahwa temuan BPK mengatakan.
Ya, tanah itu sebetulnya milik dari
Dalam ini Dinas Kelautan.